Kamu jangan jadi sok pahlawan, ya.
Kamu lebih baik pulang sekarang.
Kalau perlu kamu lapor polisi aja.
Coba kamu bayangkan, kalau seandainya penjahat itu melihat kamu dan menangkap kamu.
Kamu yang jadi celaka kan?
Tapi Reva juga terpaksa, Pi.
Dan masalahnya Reva sekarang gak mungkin pergi gitu aja.
Insya Allah Pi, Reva gak bakal kenapa-napa.
Aduh, masih aja mau dibohongin anaknya sendiri. Aduh, gak ngerti lagi aku.
Reva keluyuran, kelayapan.
Gak mungkin keluyuran lah, dia kan bilang mau nolong temennya. Nyomud teh panggil Surti.
Malah ngerjain doangan ah.
Mas, aku tuh gak suka sama anak yang kelayapan, keluyuran kayak begitu, gak suka, Mas.
Dia jam segini liat nih.
Ini udah jam berapa? Dia belum pulang, dia masih keluyuran, masih jalan-jalan sama temennya, masih hangout.
Bandel banget anaknya.
Iyalah, Mas.
Udah jam berapa?
Kalau ada apa-apa sama Reva gimana?
Coba telepon sekarang.
Waduh, papi pakai nelfon segala lagi.
Aduh, kenapa di saat kayak gini sih, Pi?
Kalau gue gak angkat, lebih panik lagi.
Gue angkat aja deh.
Kamu tahu sekarang jam berapa?
Ini udah jam 9 malam dan kamu masih belum pulang.
Ini Reva terpaksa juga sih, Pi, harus.
Pergi keluar malem malem kayak gini.
Soalnya Reva tuh lagi membantuin temen Reva.
Dan Reva gak mungkin ninggalin mereka semua sekarang kan?
Jadi selama ini ternyata Raya tuh sempet hilang berapa hari karena disekap, Pi.
Makanya sekarang Reva lagi ada di lokasi tempat Raya disekap.
Reva, kamu jangan jadi sok pahlawan ya.
Kamu lebih baik pulang sekarang.
Kalau perlu kamu lapor polisi aja. Coba.
Kamu bayangkan, kalau seandainya penjahat itu melihat kamu dan menangkap kamu.
Kamu yang jadi celaka kan?
Tapi Reva juga terpaksa, Pi.
Dan masalahnya Reva sekarang gak mungkin pergi gitu aja.
Insya Allah Pi, Reva gak bakal kenapa-napa.
Sayang, ini bukan masalah hanya doa.
Ini gak cukup hanya doa.
Papi nggak mau tahu, kamu pulang sekarang juga.
Mas B kelihatan kayaknya.
Sayang banget dan khawatir banget sama Reva.
Buat kali ini aja Reva gak bisa ikutin kemauan papi.
Kalau Reva pergi sekarang, gimana nasib Nadine sama Raya, Pi?
Mereka lagi ada di dalam sekarang.
Dan kalau sampai mereka kenapa-napa, Reva ikut bertanggung jawab juga, Pi.
Karena Reva yang ngasih ide ini.
Kalau gitu caranya, Papi akan ke sana sekarang juga dan Papi akan bawa polisi ke sana, ya.
Pi, jangan, Pi.
Kamu sebutin alamatnya, Papi sekarang ke sana juga.
Papi gak mau apa-apa dengan kamu.
Reva terpaksa harus kayak gini.
Reva terpaksa harus matiin HP, Reva nggak boleh.
Reva gak boleh ninggalin teman-teman Reva.
Tuh kan, Mas.
Itu anak yang bisa Mas percaya.
Sayang banget gitu dia keluar.
Emangnya kenapa sih?
Emangnya Reva ke mana, ngapain gitu?
Dia semacam apa itu disekap, disekap lah gitu.
Atau ya udah diculik lah gitu, diculik lah.
Dia mau jadi pahlawan ngebantuin temennya.
Dia tuh perempuan loh.
Dia gak mungkin bisa ngebantuin itu.
Kok gak mau berpikir panjang?
Kalau ada apa-apa gimana, kita juga yang repot.
Dia gak mikir apa kalau papinya itu khawatir sama dia di rumah.
Dan aku juga ikutan khawatir.
Udahlah, temennya juga banyak.
Pasti teman-temannya juga ngebantuin.
Duduk aja, Mas, di sini.
Mas telepon sama dia dimatiin.
Dan Mas pikir mungkin.
Mungkin ada sesuatu sama dia.
Atau mungkin baterainya habis.
Nanti juga teman-temannya ngebantuin kok.
Apa pun yang terjadi.
Hamba mohon lindungilah Reva ya Allah.
Hanya kepadamu aku bisa memohon pertolongan, ya Allah.
Mendingan gue halangin aja Mas B.
Kalau Mas B mau mencari Reva.
Karena kalau emang Reva dalam bahaya.
Kadang-kadang tuh bagus buat gue.
Bagusnya sih sekalian aja.
Si Reva diculik terus nggak usah balikin lagi.
Tuh anak bikin gue capek, pusing.
Dasar anak natchkal.
Udah ambil Boy, sekarang mau ambil Bella lagi dari gue.
Enak aja Adriana mau dilawan.
Adriana tidak akan pernah kalah sama Reva.
Boy akan jadi milik gue dan B akan gue kuasai.
Gak bisa tenang kalau belum dapat kabar dari Reva.
Soalnya nggak mungkin kalau kita lewat depan.
Daripada nanti kena penjaga lagi.
Tapi tinggi banget.
Tapi kalau gue loncat kaki gue masih sakit.
Oh, yaudah kalau gitu gue duluan yang loncat.
Eh, lu dengar suara cewek ngomong?
Iya, kayaknya sih dari arah sana.
Aduh, gimana ya?
Tuh, di dinding tuh.
Ayo, turun, turun, turun.
Apa gue lari aja buat minta tolong sama anak-anak ya?
Kalau nggak lapor polisi.
Bentar. Eh, lu kan suster yang jagain Raya.
Ngapain lu di sini? Bukannya tugas lu jagain Raya?
Saya cuma mau lihat kok di belakang ada apa.
Eh, lo tuh kepo banget ya jadi suster.
Di sini nggak ada apa-apa, lihat kan?
Raya ada di kamar kok.
Gue minta tolong anak-anak aja deh.
Eh, lo pasti bantu Raya kabur.
Pasti lewat dinding yang tadi tuh.
Yaudah, lo jaga dia.
Gue yang di sana.
Mana handphone lu?
Gak bisa, jangan, Bang.
Handphone lu mana?
Hei, berhenti lo! Berhenti!
Aduh.

Aku
Sia licik, si teh serap, tahu?
Lo gak usah banyak alasan.